PT Kereta Commuter Indonesia mengumumkan perubahan jalur kereta komuter lain pada hari ini.
Yang disebabkan oleh genangan air akibat hujan lebat yang terjadi sejak tadi malam.
Melalui akun Twitternya, PT KCI mengumumkan perjalanan KA rute Bogor, Nambo, Depok Angke, Jatinegara.
Perjalanan hanya sampai Stasiun Manggarai.
Sementara itu perjalanan kereta Cikarang, Bekasi, Jakarta, Kota via Pasar Senen.
Perjalanan kereta hanya sampai stasiun Pasar Senen.
Sementara untuk perjalanan kereta via Manggarai berjalan normal.
Dan selain melaporkan genangan air ke rel kereta yang mengubah jalur rute Bogor, Nambo, Depok Angke, Jatinegara.
Genangan juga sempat menghambat perjalanan kereta 1700 rute Jakarta Kota Jatinegara via Pasar Senen.
Dan melalui sambungan telepon kita terhubung dengan Vice Corporate Communication PT Kereta Commuter Indonesia,
Anne Purba di Jakarta. Selamat siang, Anne. Iya, selamat siang Bu Anne.
Seperti apa, bagaimana kemudian rute-rute yang saat ini sedang berjalan?
Iya. Baik, terima kasih sebelumnya.
Kami masih mohon maaf kepada pengguna jasa komuter lain.
Jika belum semua beroperasi dengan normal.
Tapi ini adalah rekayasa pola operasi ketiga sejak tadi pagi ya.
Jadi mulai pukul 11.30 ini sudah ada beberapa lintas yang beroperasi kembali.
Pasca tergenang air seperti Sudirman sudah bisa dilalui.
Sehingga untuk lintas Bogor Depok Nambo menuju Angke dan Jatinegara PP.
Ini sudah bisa sampai ke stasiun Angke.
Kemudian untuk lintas Bekasi, Jakarta Kota via Pasar Senen.
Ini mohon maaf sekali masih harus sampai di stasiun Pasar Senen.
Karena masih ada genangan di stasiun Kampung Bandan dan sekitarnya.
Sehingga juga ini berdampak kepada lintas Tanjung Priuk, Jakarta Kota PP.
Khusus untuk central line seperti Bogor, Depok.
Kemudian Cikarang Bekasi menuju Jakarta Kota via Manggarai ini sudah normal.
Dan kami dapat informasikan bahwa semua update informasi.

Perubahan pola operasi yang terjadi di KRL sejak tadi pagi.
Dan penanganan-penanganan dari petugas kami.
Baik melalui KCI ataupun KAI Daop 1.
Itu selalu kami update di Twitter.
@komuterline, kemudian Instagram juga.
Dan KRL Akses agar pengguna jasa kami tidak perlu khawatir.
Di dalam merencanakan kembali perjalanannya.
Karena kami akan selalu update perubahan-perubahan jadwal di kanal resmi kami.
Baik, Bu Anne, kalau melihat banjir yang menggenangi rel.
Yang saat ini masih belum bisa teratasi.
Itu kira-kira berapa lama hingga semua seluruh perjalanan komuter lain ini bisa normal kembali?
Iya, kalau kita melihat ini di stasiun yang masih terdampak itu.
Sekitar di Kampung Bandan dan sekitarnya.
Ini memang karena dari tadi memang ketinggian air paling tinggi ada di sana ya.
Sampai 15 tahun.
Petugas kami berusaha untuk melakukan pompa air dan yang lain.
Selain untuk antisipasi masuknya air.
Kami juga harus memastikan prasarananya.
Listrik, kemudian relnya juga aman untuk dilewati.
Jadi kami akan update terus jika ada perubahan seperti hari ini.
Mulai dari tadi pagi.
Ini sampai ketiga kali kami sudah melakukan update informasi.
Ya, mengenai rekayasa operasi dan perbaikan demi perbaikan kami lakukan.
Untuk 2-3 jam ke depan kami belum bisa memastikan ini normal semuanya.
Tapi kami upayakan untuk tetap bisa melayani seperti memberikan informasi melalui media sosial kami.
Kita berharap ini bisa cepat kembali normal.
Sehingga pengguna jasa komuter lain bisa kembali melakukan perjalanan dengan KRL.
Baik, kemungkinan akan surut di atas 3 jam begitu ya, Ibu.
Bukan, maksudnya kalau misalkan sudah selesai 10 menit ke depan kami akan update gitu.
Jadi kami tidak bisa memastikan dalam waktu berapa lama.
Tapi kami upayakan setiap perbaikan-perbaikan.
Ataupun seperti tadi Sudirman yang tidak bisa dilalui.
Akhirnya bisa dilalui.
Itu akan pasti kami update melalui KRL Akses, kemudian @komuterline.
Kami upayakan secepatnya bisa selesai.
Baik, Ibu Anne, kita melihat ini kan curah hujan masih akan tinggi begitu.
Beberapa hari ke depan.
Bagaimana kemudian antisipasi ke depannya?
Apakah ada hal-hal khusus begitu, teknis khusus yang akan dipersiapkan?
Iya, ini tadi seperti di Manggarai ya.
Untuk mempercepat air bisa surut itu petugas kami juga ada membersihkan.
Seperti gorong-gorong dan yang lain.
Tapi ini kan tidak bisa kami kerjakan sendiri.
Dan melibatkan bagian lain, pihak-pihak terkait.
Karena banjir ini juga kan tidak hanya menimpa di rel,
Tetapi juga menimpa di luar stasiun.
Kemudian dalam antisipasi cuaca juga kami bekerja sama dengan BMKG.
Tapi upaya-upaya seperti pembersihan beberapa sumber air.
Kemudian memompa air dan meninggi tanggul seperti yang ada di Sudirman.
Itu terus dilakukan.
Baik, terima kasih atas informasinya Ibu Anne Purba.
Seluruh jalur di kereta Komuter Indonesia ini bisa segera normal kembali.